Gugum juga ngasih taunya ngedadak.
Saya harus ke kantor dulu.
Kalau udah nganter kicimpring ke toko-toko.
Nomor Akang saya kasih ke Gugum aja ya.
Biar dia kontak langsung.
Aku kasih nomornya aja.
Terus kamu kontak langsung.
Terus sekarang gimana?
Kulkas dua pintu.
Gak usah diangkat.
Minta nomor kontak teman Willy yang lain ke Tony.
Otang ditelepon nggak diangkat.
Ada nomor teman Willy yang lain?
Ini rasanya kalau dipukulin orang.
Terus kita nggak bisa ngelawan.
Ini dengan Aos?
Ini dengan siapa?
Saya.
Dapat nomor kamu dari Otang.
Kata Otang, mungkin kamu tahu Willy ada di mana.
Saya udah lama nggak ketemu Willy.
Udah lama gak kontak sama dia.
Habis dibantai Otang sama temen-temennya.
Tony habis dibantai Otang sama teman-temannya.
Mau bantuin Mamang dulu.
Sekarang juga bisa.
Tapi saya harus mandi dulu.
Ya udah mandi terus berangkat.
Kamu di mana?
Mau berangkat kerja.
Orang yang ngajak saya kerja di biro jasa pemindahan uang.
Barusan nelpon lagi, ngajak ketemuan.
Saya disuruh berangkat sekarang.
Mau ngajak saya ketemu bos saeb.
Saudara kamu sekarang bisa nggak?
Aku tanya dulu.
Gugum sekarang mau ketemu orang yang ngajak dia kerja di biro jasa pemindahan uang.
Kayaknya mau diajak ketemu Saeb.
Gugum juga ngasih taunya ngedadak.
Saya harus ke kantor dulu.
Kalau udah nganter kicimpring ke toko-toko.
Nomor Akang saya kasih ke Gugum aja ya.
Biar dia kontak langsung.
Bisanya siang. Aduh. Aku kasih nomornya aja. Terus kamu.
Kontak langsung. Terus sekarang.

iya yang banks nyelam sekarang
kita beli sinil
nnya tau nggak

Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.
Di warung, jam segini di warung.
Kayaknya Otang dendam kejadian kemarin.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Tadi Tony dikeroyok Otang.
Memangnya kemarin kamu apain?
Saya suruh usir.
Mana uang buat Kang Darman?
Dasar nggak berguna.
Waktu kita ketemu.
Gak biasanya nelfon.
Saya perlu bantuan abang nih.
Sekarang juga boleh.
Pak Junaidi udah datang?
Paling seperti biasa.
Bagusnya memang gitu.
Jaga jarak aman.
Kenapa harus jaga jarak?
Kalau kamu sudah punya anak sama istri.
Saya sama Serena ada apa-apa?
Kamunya gak ada apa-apa.
Nah.
Saya sebetulnya ngerasa.
Kalau Serena ada apa-apa sama saya.
Jaga jarak aman.
Saya kan kalau ngurusin kerjaan.
Harus sering bareng sama dia.
Terima kasih, Teh.
Hai, selamat pagi.